Doa dan salat gaib dilakukan 400 orang warga Gaza di Masjid Umar untuk korban tsunami Selat Sunda yang dilakukan di kota tua Gaza pada Senin waktu setempat.
Video yang diperoleh dari Abdillah Onim, aktivis kemanusiaan asal Indonesia yang berada di Gaza.
Memperlihatkan ratusan orang menghadiri sholat gaib yang dipimpin oleh Syekh Ahed Zaino.
Dalam doa tersebut, warga Gaza berharap agar korban tsunami Selat Sunda baik di Banten maupun Lampung bisa diberikan ketabahan oleh Tuhan.
اللهم ارحم شهداء إخواننا في إندونيسيا، اللهم عافهم واعف عنهم وتجاوز عن سيئاتهم.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نقهم من الخطايا.
Sementara itu, ungkapan duka juga dilakukan oleh anak-anak Gaza yang belajar di Sekolah Nurani Indonesia di Gaza City untuk korban tsunami Selat Sunda dan Lampung.
Foto yang diperoleh dari Instagram @bangonim memperlihatkan anak-anak Gaza membawa poster ucapan duka cita yang bertuliskan duka Banten dan Lampung adalah duka seluruh Palestina.